Tolong kamu jauhi Sembara.
Eh, kalian harus dengar.
Yang membunuh 3 orang warga desa Karangmangu itu.
Itu bukan harimau biasa.
Itu harimau jadi-jadian.
Aku tahu siapa orang yang jadi harimau jadi-jadian itu.
Yang bener, Kang.
Jangan sampai memfitnah orang.
Siapa bilang aku memfitnah, ha?
Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri.
Anak buahku jadi korban diterkam harimau jadi-jadian itu.
Berani sekali kau bilang aku memfitnah.
Aku patahkan batang lehernya.
Aku tahu siapa yang jadi harimau.
Ah, mustahil, Kang.
Sembara orang baik, dia nggak mungkin ganggu orang.
Apa mungkin dia harimau jadi-jadiannya?
Aku ajak kalian ke kuburan anak buahku.
Biar kalian tahu siapa sebenarnya.
Kenapa dia hanya mengincar warga lain saja?
Bukannya penduduk ini.
Itu memang dia sengaja.
Agar kita tidak curiga.
Makanya dia incar warga kampung lain.
Kita harus tangkap Sembara.
Kita tangkap harimau jadi-jadian itu.
Oh, tumben pagi-pagi sudah datang. Pasti ada masalah penting.
Ono apa ya, Pak?
Ya sudah, kita lihat saja ke depan.
Harimau jadi-jadian.
Iya, Juragan. Sembara orangnya.
Dan yang lebih mengkhawatirkan lagi, Sembara itu selalu mendekati Farida.
Celaka kalau memang Sembara adalah pelakunya.
Kalau begitu Farida dilarang keras dia untuk dekat dengan Sembara.
Apa iya ada siluman harimau jadi-jadian?
Bukannya harimau jadi-jadian itu hanya ada dalam dongeng?
Papi, itu benar-benar ada, Papi tahu.
Manusia jadi-jadian itu, dia berubah ketika bulan purnama tiba.
Seketika gigi taringnya menjadi lebih panjang.
Dan tubuhnya akan ditumbuhi dengan bulu-bulu.
Kamu tahu dari mana, Mardian?
Iya. Aku tahu semuanya, Mami.
Loh, piye toh? Tahu sendiri? Memangnya kamu pernah lihat secara langsung?
Juragan, mungkin maksud Den Mardian itu dia pernah baca buku atau dengar dari orang.
Bukan begitu, Den?
Iya, Bibi Rosmina benar. Aku pernah baca bukunya tentang manusia harimau di Batavia, Mami.
Sudah 3 orang mati, Juragan. Kita tidak boleh tinggal diam. Sembara harus ditangkap.
Papi, serahkan semuanya sama aku. Sekali tembak, dia pasti mati.
Mardian, kamu jangan sembrono, nak.
Iya benar Mardian, jangan asal tembak. Memangnya Sembara itu hewan, dia itu manusia.
Aduh, Mami, Mami.
Mami tenang saja. Yang aku tembak.
Itu bukan manusianya, tapi harimaunya, Mami.
Harimau jadi-jadian berbeda dengan harimau biasa, Sir.
Gigitan harimau biasa bisa diobati, tapi gigitan harimau jadi-jadian tidak ada obatnya.
Kecuali orang itu berilmu tinggi.
Terus kita mau cari ke mana, Bara?
Hah? Serius kamu?
Itu kan desanya Den Mardian, calon suaminya Farida. Memangnya harimau jadi-jadiannya ada di sana?
Nanti kamu akan tahu.
Lalu, apa yang mau kamu lakukan?
Manusia harimau itu harus dihabisi, Sir. Dia bisa membahayakan banyak orang. Dia akan terus mencari mangsa. Malam ini, tepat bulan purnama, dia pasti akan berubah menjadi harimau.
Pada saat itulah aku akan menghabisinya.
harimau dan pada saat ini sudah mati tészak sudah melukakan mati kami di mer dua ratus lima puluh enam ataupun western

Bara, lari Bara. Kalau enggak, kita bisa.
Bara. Ayo kita tangkap. Ayo. Ayo. Lari. Hei, jangan lari kan? Dia, dia. Kenapa kita
jangan lakukan hal seperti itu
Yang penting kita selamat dari mereka.
Mulai sekarang kalian tidak berhubungan lagi.
Iya, Bibi. Aku mengerti.
Bibi nggak usah khawatir.
Aku dan Sembara tidak ada hubungan apa-apa lagi.
Aku berjanji, aku tidak akan menunggu Sembara lagi, Bi.
Terima kasih, Farida.
Kamu anak yang baik.

Ayo tangkap!
Serang.
Dua, tiga, serang!
Coba.
Nih, ambil.
tidak jauh ya
Sudah ya, Bella, kita
Bayangan dalam cermin.
Aku butuh bantuan.
Beri dia pelajaran.
Aku tidak mau dia menggangguku lagi.
Tai.
Itu cuma bayangan.
Berarti aku udah dijebak.
Bara, aku tidak kuat, Bara.
Biarkan saja mereka menangkap aku.
Sir, kita harus lari, Sir.
Kalau tidak nanti kau mati.
Tamat sudah riwayat kita, Bara.
Ini di depan sudah jurang.
Aduh, mati kita, Bara.
Farah, kalau aku ada salah.
Sampai bertemu di surga.
Aku ndak mau.
Lebih baik aku dicubit-cubit sama 17 gadis cantik.
Daripada harus turun ke situ.
Aduh, takut Bara.
Aku ndak mau, Bara.
eh mau lari ke mana
lari ke mana
Mau lari ke mana kalian, ha?
Kalian tidak bisa lari ke mana-mana lagi.
Jurang itu.
Pasti.
Lagi. Dia.
Pasti mati.
Ayo.

Kamu ini tidak punya malu ya?
Kenapa kamu sampai berbuat seperti ini kepadaku?
Kamu satu-satunya yang menghalangi hubunganku dengan Kakang Badrika.
Akhirnya Sekar Ayu, akhirnya.
Kamu sadar juga ya?
Bahwa Badrika itu tidak pernah mencintai kamu.
Hanya ada aku di dalam hatinya Badrika.
Kakang Badrika hanya mencintai aku seorang.
Terus saja bermimpi, Sekar Ayu.
Karena sampai kapan pun, kamu tidak bisa memisahkan aku dari Badrika.
Ada sesuatu di antara kami yang akan menyatukan kami selamanya.
Sesuatu? Apa maksudnya?
Kenapa aku harus bilang padamu?
Heh, Arim, aku tahu.
Kau hanya ingin memanas-manasiku, iya kan?
Jangan, Sekar Ayu. Jangan kau sakiti Arimbi.
Bahula, menyedihkan sekali kamu.
Mau saja kamu diperbudak oleh siluman bodoh itu.
Diam kamu, Arimbi.
Atau aku akan habisi kamu sekarang.
Kamu berani? Coba saja.
Aku ingin lihat apa yang akan Badrika perbuat kalau dia tahu apa yang kamu lakukan kepadaku.
Aku dan Kakang Bedrika akan menikah secepatnya.
Dan aku akan membuatnya melupakan diri.
Sekar Ayu, terus saja kamu bermimpi.
Karena sampai kapan pun kamu tidak bisa menikah dengan Badrika.
Kurang ajar kau, Arimbi.
Mendingan Sekar Ayu, kamu jangan gila.
Tunggu di sini, Sir.
nah seratus kali gak define momento